Hingga Selasa pagi tercatat total sebanyak 163 kantong jenazah telah dibawa ke tim forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk dilakukan proses identifikasi.
Dari jumlah itu, 27 jenazah sudah diidentifikasi dan diserahkan ke keluarga.
Jumlah data AM ataupun antemortem yang sudah terverifikasi sebanyak
Kemudian data postmortem yang diterima oleh Rumah Sakit Raden Said Sukanto sebanyak sampai tadi malam ya, update 163 kantong jenazah.
Kemudian data postmortem dari DNA sebanyak 429 sampel.
Dari kegiatan identifikasi, seperti yang semalam sudah kita laporkan.
Individu yang terdiri dari perempuan sebanyak
9 penumpang.
Kemudian laki-laki 18 penumpang. Kegiatan yang
Lainnya yang dilakukan di Rumah Sakit Said Sukanto ini adalah pendampingan psikologi yang sudah menangani 132 keluarga.